dikasih sama orang
Nanya dia ke sana nih.
Cari yang ini cemana nih? Bu, sudah keliling berapa pangkalan Ibu datangi? Woi, nggak tahu lah saya.
Tapi nggak boleh. Ke Bromo nggak boleh. Ibu di
Mana lingkungannya? Sini Mendala.
Sampai situ, Bu. Sementara orang.
Kak. Barangnya ada, dikasih sama orang.

Bakalan apa? Warung-warung semua jual 25, mana bisa?
Ribu. Pak, kemarin cari gas sempat di berapa tempat, Pak? Hampir 4 tempat, 5 tempat, 5 kedai lah. Habis semua.
Semua kosong. Waktu ada? Ini 25.000 dan satu tabung.
Nah, itu pun payah.
Berdampak nggak, Pak, dengan usaha?
Pengaruh kali, Pak.
Pedagang-pedagang kecil ini susah.
Udah bahan-bahan naik, gas payah.
Jadi repot lah, Pak.
Makin susah lah orang-orang kecil ini.